Puluhan komunitas ojek online mengikuti pelatihan keterampilan berkendara di Taman Lalu Lintas Cibubur, Jakarta Timur hari Rabu.
Selain pelatihan keterampilan berkendara, para pengemudi ojek online juga diberikan edukasi untuk beretika saat berkendara di jalan.
Terjadi, di mana untuk akibat kecelakaan lalu lintas, Jasa Raharja pun bersama Korlantas Polri memberikan pelatihan safety riding and driving.
Kepada pengemudi ojek online di Taman Lalu Lintas Cibubur, Jakarta Timur hari Rabu.
Selain pelatihan keterampilan berkendara, para pengemudi ojek online ini juga diberikan edukasi untuk beretika saat berkendara di jalan.
Kami terus melakukan kegiatan-kegiatan yang memberikan kontribusi yang baik untuk masyarakat, khususnya terkait dengan pencegahan kecelakaan atau kesadaran berlalu lintas.